Kamu udah anggap Abi sebagai anak kamu sendiri.
Gak tau kenapa rasanya.
Sama besarnya sama Om Bobi sayang sama Cherry.
Kalau Allah sudah berkehendak.
Kita manusia tidak bisa buat apa-apa.
Aku mencintai kamu.
Dan usia di tangan Tuhan.
Cinta dari Allah tidak pernah salah.
Aku gak peduli.
Kalau aku cuma dikasih waktu 10 detik.
10 menit, 10.
Jam 10.

Atau 1000 tahun bersama kamu.
Aku ingin menghabiskan waktu itu bersama kamu.
Dan aku tidak akan pernah.
Aku tidak akan pernah pergi.
Bagai syair lagu tak berirama. Selamat tinggal kenangan dengan.
Senyumku melepaskan kau pergi.
Kau dan aku tak bisa bersama.
Mulai sekarang kamu masih bisa berpikir.
Kamu pantas menikahi perempuan seperti

Senyumku melepas.
Aku pernah.
Lelah berpikir.
Berjam-jam aku memikirkan hal ini.
Dan keputusan aku tetap sama.
Gak ada orang yang lebih cocok buat aku.
Gak ada orang lain yang aku pilih.
Dan aku akan menjadi laki-laki yang
Kalau aku meninggalkan.
Om lega banget kamu gak apa-apa.
Dan sekarang Abi udah boleh pulang.
Makasih ya Om udah bawa Abi ke rumah sakit.
Tante Dewi dateng gak?
Tante Dewi nggak tahu kalau Abi ada di sini.
Jangan sedih gitu dong.
Abi takut sama Mama Reva.
Mama Reva tuh mamanya Abi.
Tapi dia jahat sama Abi.
Kamu memang bukan seorang ibu.
Sampai buat anak kandung kamu ketakutan sendiri sama kamu.
Pokoknya selama ada Om Bobi di sini.
Abi gak usah takut.
Om Bobi pasti akan selalu ngelindungin Abi.
Yang angkat ya. Di sini kok. Ya, assalamualaikum Bobby. Ya, ini Fahri.
Ya, kondisi aku sudah membaik, terima kasih.
Iya, ini kebetulan sama Dewi.
Abi masuk rumah sakit.
Kenapa bisa terluka?
Kondisinya gimana sekarang?
Dia sudah bisa pulang ya.
Oke, terima kasih ya.
Sudah jagain dan tolongin Abi.
Iya, nanti aku akan kasih tahu Dewi.
Ya, sekali lagi terima kasih ya, Bob.
Abi masuk rumah sakit.
Kok bisa sampai masuk rumah sakit?
Kata Bobby kepalanya kebentur.
Tapi dia sudah bisa pulang.
Tuh benar ini pasti gara-gara Reva.
Aku mau nyamperin Abi, Mas.
Aku rasa lebih baik kamu jangan ke rumah itu.
Nanti kamu ketemu sama Reva.
Aku gak mau kamu ketemu sama dia dalam situasi seperti ini.
Aku gak peduli.
Karena aku mau lihat Abi.
Anterin aku ke sana.
Hai Princess Mama.
Udah pulang sekolah, Nak?
Tapi Cherry harus ganti baju dulu, oke?
Abi tadi kok nggak sekolah?
Abi nggak sekolah.
Bukannya Reva yang tadi anterin Abi ya?
Terus ke mana?
Mana dia?
Apa yang direncanakan Reva untuk Abi?
Aku gak tahu apa yang harus aku pikirkan lebih dulu.
Abi, penyakitku, apa Mas Fahri?
Semua terjadi bersamaan.
Kamu gak boleh terlalu stres.
Gak boleh mikirkan yang aneh-aneh.
Kalau semua akan baik-baik saja.
Buat Abi juga.
Mas Fahri seperti tahu apa yang aku pikirkan.
Yang kamu harus pikirkan dan prioritaskan sekarang adalah kesehatan kamu.
Karena itu yang paling penting.
Ini berhubungan dengan hartaku sebagai wanita.
Kebanggaan sebagai seorang wanita.
Dan aku harus siap kehilangan itu.
Dewi, menurut aku.
Aku lebih setuju kalau kamu memilih untuk mengangkat rahim kamu.
Karena yang paling penting buat aku.
Adalah kesehatan kamu. Udah, kamu nggak usah pikir.
Memikirkan memberikan aku.

Karena adanya kamu.

dan kami memiliki acordo terlebih dahulu
pastikan kamu mengamatkan saya
Om.
Gak tau kenapa rasanya.